Telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dini Apriliana di Bandara Soekarno-Hatta. Iya.
Selamat pagi Dini, bagaimana pantauan arus mudik jelang Lebaran yang akan berlangsung 2-3 hari lagi?
Selamat pagi Anissa dan juga Yuda.
Tadi saya sempat memantau di kondisi di Soekarno-Hatta, tepatnya saya sedang berdiri saat ini yaitu di Terminal 1B.
Bahwa tidak ada penumpukan atau juga kepadatan penumpang yang hendak mengantri di kawasan ini.
Tapi tadi saya sempat berbincang kepada petugas bahwa penumpukan sempat terjadi pada pukul 5 pagi tadi.
Dengan alasan penumpang ingin bersiap siap untuk lebih pagi karena dengan alasan keamanan dan juga kenyamanan.
Yuda dan Anissa.
Ya, apakah Anda sudah mendapatkan data terkini terkait dengan berapa pemudik yang berangkat pada satu pekan terakhir ini?
Menjelang Idul Fitri, Dini?
Ya, sudah tadi pemberangkatan pukul dari 00.05 hingga 05.30 ada 36 penerbangan yang sudah berangkat.
Dan hari ini diperkirakan ada sekitar 1.500 penumpang yang akan mudik ke berbagai daerah, yang paling ramai adalah Jawa Tengah, Timur, dan juga Jawa Barat.
Dan berdasarkan prediksi tercatat jumlah penumpang berangkat paling banyak adalah
H-2 Lebaran dengan prediksi total 93.104 penumpang per hari untuk tujuan domestik.
Sementara untuk jumlah penumpang terbanyak kedua akan diperkirakan jatuh pada H-1 Lebaran dengan total 85.739 penumpang penerbangan domestik perharinya.
Sementara pada hari Lebaran, jumlah penumpang penerbangan domestik yang berangkat akan diprediksi menurun ke angka 70.000 penumpang per hari.
Nah, peningkatan penumpang telah terjadi yang memang sejak H-
Yuda dan Anissa.
Ya, terima kasih Dini Apriliana atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.